Jangan bilang kalau kamu mau jadi pengacaranya Fadil.
Eyang dengerin Alena dulu ya.
Kamu yang seharusnya dengerin Eyang, Alena.
Kamu tuh gimana sih?
Diminta jadi pengacaranya Edo, kamu nggak mau.
Malah belain Fadil yang salah.
Fadil itu salah.
Nyaris membunuh Edo, ayah dari Kafa.
Dampingi beliau terus. Kamila.
Pak Haris di sana.
Kamila ya. Iya. Dokter Effendi. Assalamualaikum, Fen. Apa kabar? Waalaikumsalam, Pak.
Kamila pinjam handphonenya dokter.
Kamila pinjam handphonenya papanya Kamila, Pak.
Pak Haris gimana kabarnya di sana?
Bapak baik-baik aja kan?
Bapak baik-baik saja, Mila.
Operasinya juga sudah selesai.
Operasi juga berjalan dengan lancar.
Senang mendengarnya, Pak.
Terus kapan Pak Haris akan kembali ke Jakarta?
Mungkin minggu depan, Kamila.
Kan Bapak juga janji.
Mau datang ke pernikahan kamu dan Fadil.
Bagaimana persiapan pernikahannya?
Kok kamu diam aja?
Maaf, Pak Haris.
Semuanya sudah terlengkapi kok, Pak.
Jadi nggak perlu dibantu apa-apa.
Pak Haris cukup bantu Kamila dengan doa aja.
Biar semuanya berjalan dengan lancar dan tidak kekurangan apa pun.
Terima kasih, Pak Haris.
Ya sudah kalau gitu.
Pak Haris, selamat istirahat ya.
Iya, terima kasih, Mila.
Kamu tuh nggak capek apa nungguin aku terus di sini?
Ya enggak lah, Dok.
Kok kamu ngomongnya kayak begitu sih?
Gak mungkin aku capek nungguin kamu.
Walaupun selama-lamanya aku nungguin kamu.
Itu aku nggak akan pernah capek.
Soalnya aku seneng banget sebelah kamu.
Kamu mau nungguin aku selama-lamanya.
Berarti kamu ngedoain aku sakit terus dong?
Bukan itu maksud aku.
Maaf, mengganggu istirahat Anda.
Tapi kami hendak melanjutkan penyidikan.
Yang tertunda kemarin.
Kita kembali ke permasalahan kemarin.
Kenapa Anda menggunting rambut anak yang bernama Kafa?
Perkenalkan, saya Riko Taruna, sarjana hukum. Riko Taruna.
Saya sudah ditunjuk oleh Saudara Edo menjadi pengacaranya.
Jadi kalau soal penyidikan,
Bapak berdua boleh tanya langsung sama

Lebih baik kita bicara di luar.
Kalau begitu kami permisi dulu.
Ada lagi yang Bapak berdua akan tanyakan?
Saya kira cukup, Pak.
Kalau begitu, BAP akan segera diserahkan ke pengadilan. Begitu, Pak.
Terima kasih banyak.
Sama-sama. Terima kasih banyak.
Polisi-polisi itu datang lagi.
Kenapa ya penyidik itu datang lagi?
Mereka tanya apa sama Edo ya, Pak?
Bu Marta tenang aja.
Semua pertanyaan penyidik sudah saya
Terus kapan ya Pak mulai sidangnya?
Ya mungkin sebentar lagi.
Karena BAP-nya sudah lengkap.
Tinggal dikirim ke kejaksaan.
Dan kita tunggu persidangan.
Tapi mungkin sebentar lagi.
Sebaiknya kita harus siap-siap.
Saya percayakan semuanya sama Pak Riko.
Pokoknya Pak, kita harus menang.
Kita pasti menang.
Karena saya tidak pernah menangani sebuah kasus.
yang saya tahu saya akan kasihannya
aku akan menanggungmu
Alhamdulillah Kak Fadil udah baik-baik aja kok, Kak.
Sekarang Kak Fadil juga sudah menentukan.
Siapa pengacaranya nanti untuk di persidangan.
Siapa pengacaranya Kamila?
Kak Taufan tebak dong.
Kak Taufan sangat mengenal pengacara ini kok.
Tepat sekali, Kak.
Iya benar, Alena.
Barusan aku telepon Kamila.
Katanya kamu mau jadi pengacara Fadil.
Ternyata omongan aku waktu itu.
Kamu dengarkan baik-baik ya.
Kamu udah menjadi Alena yang seperti dulu lagi.
Iya, Taufan, terima kasih.
Ini bukan tugas mudah untuk kamu.
Kamu harus berhati-hati melawan Edo.
Alena mau melawan Edo.
Sebagai pengacaranya Fadil.
Aku akan berusaha melakukan yang terbaik.
Supaya Fadil bisa memenangkan kasus ini, Tovan.
Taufan, nanti aku telepon lagi.
Alena, jangan bilang kalau kamu mau jadi pengacaranya Fadil.
Eyang dengerin Alena dulu ya.
Kamu yang seharusnya dengerin Eyang, Alena.
Kamu tuh gimana sih?
Diminta jadi pengacaranya Edo, kamu nggak mau.
Malah belain Fadil yang salah.
Fadil itu salah.
Dia nyaris membunuh Edo, ayah dari Kafa.
Yang sudah Eyang anggap sebagai cicit Eyang sendiri.
Seharusnya kamu membela Edo.
Bantu dia untuk mendapatkan haknya sebagai ayah biologis dari Kafa.
Jangan menutup-nutupi kebenaran, Alena.
Eyang, Eyang dengerin Alena dulu ya.
Semuanya itu belum terbukti, Eyang.
Lagi pula cara Edo mendapatkan Kava itu salah.
Dia menghalalkan segala cara untuk mendapatkan Kava.
Alena nggak mau Kava jatuh di tangan orang yang salah.
Alena mau Kava itu lebih aman ada di tangan Kamila dan Fadil.
Karena mereka adalah orang tua yang pantas bagi Kava.
Ah, pinter ngomong kamu, Alena.
Karena semua yang Eyang anggap salah itu ternyata benar.
Dan semua yang Eyang anggap benar itu adalah salah.
Dan Alena melakukan semua ini menurut kata hati nurani Alena sendiri, Eyang.
Ah, Eyang males berdebat sama kamu.
Sudahlah, sekarang terserah kamu aja.
Nanti kalau Eyang larang, kamu malah minum obat penenang lagi.
Ngerepotin Eyang aja kamu.
Eyang.
Sudah, sudah. Terserah kamu aja, Alena.
Eyang sudah angkat tangan. Eyang nyerah sama kamu.
Jadi anak kok nggak bisa dibilangin sama orang tua.
Mau sesuka hatinya sendiri aja.
Ya ampun, Eyang.
Cukup sudah, Alena. Silakan bela Fadil sana.
Tapi Eyang yakin kamu sudah membela orang yang salah.
Dan kalau kamu membela orang yang salah, kamu pasti kalah, Alena.
Itu hukum dari Tuhan.
Karena kamu melawan orang yang terzolimi seperti Edo.
Dan akibatnya karir kamu bakal hancur, Alena.
Kamu bisa hancur bersama Fadil yang masuk penjara.
Dan saat itu kamu jangan salahkan Eyang.
Karena Eyang sudah memperingatkan kamu.

Itu nggak ada lagi. Sorry, Van. Bukannya gue
Cepat pulang juga ke rumah.

but you guysoro tunggu nak minimize the interruption di sini
harus dihiasya dengan baik
tidak mungkin cortez
cepet sembuh dan cepet pulang juga ke rumah ini ya kak
Taufan, dengar Papa.
Yang penting sekarang kamu konsentrasi.
Dengan terapi kamu.
Kamu percaya Papa.
Untuk urusan Jakarta, biar Papa yang urus semuanya.
Kalau kamu pulang dalam keadaan sudah bisa berjalan.
Membuat keluarga kamu bahagia.
Di tengah kemelut ini, Van.
Gua nggak boleh lemah.
Gua nggak boleh manja.
Gue harus bisa jalan secepatnya.
Karena gue mau membela keluarga gue.
Khususnya melindungi Kamila.
Gue gak akan biarkan Edo membawa Kamila dan Kava dari keluarga Renaldi.
Gue harus rajin berlatih apa yang udah gue pelajari di sini.